Kembali di Kompas Siang, Saudara, sinyal Partai Nasdem bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran dibaca publik.
Setelah Surya Paloh menerima kehadiran Prabowo Subianto di kantor Nasdem Jumat pekan lalu.
Namun setelah Prabowo Surya Paloh juga mengundang Anies Baswedan, lawan politik Prabowo di pemilihan presiden 2024 ke kantornya.
Belakangan ini Nasdem jadi primadona politik baru.
Setelah jagonya Anies Baswedan kalah di pemilihan Presiden 2024, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh memberi selamat kepada Prabowo Subianto, calon presiden terpilih.
Bahkan dengan karpet merah, Prabowo disambut Surya Jumat lalu di kantor Partai Nasdem di Menteng, Jakarta.
Prabowo mengajak Surya bergabung dengan koalisinya.
Dan Surya menjawab masih 50-50.
Saya selalu menawarin, saya selalu mengajak.
Respon gimana, Pak? Pak Paloh, Pak Paloh, Pak Paloh kemarin.
Mengatakan bergabung dengan pemerintah bukan prioritas. Artinya nanti setelah Oktober kalau diajak sama Pak Prabowo akan bergabung dengan
Tidak mau khawatir mengembosi upaya di MK, Pak. Nah, ini kita
Posisi 50-50 Nasdem sebenarnya.
Apakah lebih berat bersama Anies Baswedan Muhaimin Iskandar?
Yang memilih menggugat hasil Pilpres ke Mahkamah Konstitusi.
Atau sudah ringan menuju koalisi pemerintahan Prabowo Gibran hingga 2024?
Yang jelas sampai hari ini posisi kami masih seperti yang sama.
Bagaimana ending dari ajakan ini nanti kita lihat.
Tetapi pikiran kita sama-sama.
Ingin membangun, ingin menciptakan sesuatu.
Kita berharap juga pemerintahannya kuat.
Ada yang tanya bagaimana Nasdem mau tetap oposisi.
Bapak Surya tadi mengatakan peluangnya 50-50.
Bahwa Surya dan Nasdem masih bersamanya. Soal bergabung koalisi dan masuk
Baru dari situ kita bicara tentang langkah-langkah ke depan.
Dan saya mau tanya, pembentukan kabinetnya kapan?
Titip itu disimpan buat doorstop bulan-bulan berikutnya.
Merangkul yang kalah untuk memperkuat posisi di pemerintahan selama 5 tahun.
Sama halnya dengan Jokowi yang merangkul Prabowo Subianto.
Lawannya di Pilpres 2014 dan 2019.
Kemudian Zulkifli Hasan dan Partai Amanat Nasional.
Di ujung periode kedua Jokowi Ma'ruf Amin.
Sejak akhir pekan, perbincangan tentang langkah Partai Nasdem.
Pasca pemilihan Presiden 2024 mengemuka.
Apalagi setelah Prabowo Subianto lawan politik Anies Baswedan di Pilpres.
Yang diusung Nasdem mengajak Surya Paloh, Ketua Umum Partai Nasdem, untuk berkoalisi.
Lalu apa arti penting Nasdem buat Prabowo di koalisi pemerintahannya kelak?
Kita lihat hitung-hitungan dari hasil pemilu legislatif 2024.
Yang dilansir KPU di Koalisi Indonesia Maju.
Yang mengusung Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka.
Persentase perolehan suaranya belum sampai 50% di DPR.
Gerindra hanya punya 13,22%, Golkar 15,29%, serta Partai Demokrat 7.
Dan PAN 7,24%. Totalnya
Padahal kalau mau mulus, pemerintahan Prabowo mesti menguasai lebih dari 50% komposisi di DPR.
Lalu bagaimana potensi koalisi Prabowo Gibran?
Bila Partai Nasdem ikut bergabung.
Dengan perolehan suara Partai Nasdem 9,6.
Koalisi Prabowo Gibran bakal memiliki di atas 50% di DPR.
Ini sudah cukup di atas kertas untuk memuluskan sejumlah program unggulan dari Prabowo Gibran di parlemen.
Lalu bagaimana dengan oposisi di DPR?
Bila Partai Nasdem bergabung, maka lawan Prabowo Gibran.
Yakni Ganjar Mahfud dan Anies Muhaimin.
Cuma memiliki tiga partai, yakni PDIP dengan 16.
PKS 8,4% dan Partai Kebangkitan Bangsa 10.
Pertanyaannya, apakah ketiga partai ini akan bergabung masuk dalam koalisi Prabowo Gibran?
Untuk membahas lebih lengkap terkait dengan potensi koalisi dan oposisi.
Di pemerintahan Prabowo Gibran. Kita bahas bersama dengan Direktur Eksekutif Carta Politika, Mas Yunarto Wijaya.
Siang, Mas Yunarto, semoga dalam kondisi sehat selalu.
Selamat siang, sehat-sehat. Ya, Mas Toto, ya saat
Hari Jumat lalu Prabowo mendatangi langsung ke Nasdem Tower, tempatnya Pak Surya Paloh.
Apakah ini terlalu dini dan kita bisa mengartikan 50-50 ini artinya kaki
Satu kaki dari Partai Nasdem ini sudah berada di pemerintahan?
Iya, sebetulnya ini tidak mengagetkan ya, minimal karena dua hal.
Konteks sehari atau 2 hari sebelumnya kita tahu.
Bang Surya Paloh ini baru menyatakan statement memberikan selamat kepada Prabowo Gibran.
Dan mengakui kemenangan Prabowo Gibran.
Saya pikir ini kan memang lanjutan saja dari statement Bang Surya Paloh.
Dalam konteks lain kita juga sebenarnya tidak kaget melihat karakter dari Partai Nasdem ini kan sejarahnya ketika didirikan langsung masuk dalam.
Barisan kekuasaan ya, mengusung Pak Jokowi, lalu kemudian dua periode dalam barisan kekuasaan.
Bang Surya Paloh juga latar belakangnya dari Partai Golkar yang biasanya selalu ikut dalam barisan kekuasaan.
Ditambah lagi karakter Bang Surya Paloh dan Nasdem ini kan biasa paling cepat untuk mengambil keputusan.
Seperti dulu adalah partai pertama yang selalu mengajukan capres dalam hal ini Pak Joko Widodo.
Jadi buat saya tidak mengagetkan kalau ditanya 50-50, memang perkiraan saya.
Lebih mungkin Nasdem ini akan masuk ke dalam barisan kekuasaan, apalagi mengingat hubungan dekat antara Surya Paloh dengan Prabowo secara pribadi sudah dimulai sejak masa era Orde Baru.
Jadi kalau ditanya spekulasi 50-50 ini, ya saya melihat 50-50-nya ini lebih mengarah kepada menjadi bagian dari kekuasaan.
Tetapi apakah disimpul akan diputuskan dalam waktu cepat minimal diekspos ke publik?
Saya pikir kata kuncinya akan menunggu terlebih dahulu keputusan.
sebagai bentuk etika politik. Dan kita tahu juga masa untuk pembentukan kabinet seperti kata Anies Baswedan masih sangat lama, 7 bulan dari sekarang minimal.
Ya, dan ini menjadi menarik bila nantinya oposisi makin kecil dan Nasdem akan berhasil dirangkul.
Lalu partai mana lagi yang dibutuhkan oleh Prabowo untuk masuk kembali di koalisi pemerintahannya kelak?
Sebetulnya kalau kita bicara kebutuhan ya, cukup 50% lebih sedikit.
Dan memang dengan masuknya Nasdem ini, hitung-hitungan saya bahkan bukan hanya di angka 52.
Kalau kita bicara perolehan kursi itu sudah di atas 55% ya.
Jadi sebenarnya sudah memenuhi prasyarat lebih dari cukup.
Tapi yang kita lihat dari sejarah kan bagaimana pengalaman SBY jilid kedua mengumpulkan sampai 75,34% kekuatan.
Bahkan coba dipermanenkan melalui setgab walaupun gagal.
Pak Jokowi di periode kedua bahkan di atas 80% kekuatan koalisi.
Jadi seperti ada sebuah kebiasaan merasa dirinya akan aman itu bukan sekedar 50% plus lebih sedikit.
Tapi ingin menggapai angka yang bisa dikatakan gemuk cenderung.
Sehingga koalisi pemerintahan ini siap kalau ada satu atau dua partai yang katakan membalelo.
Dan kalau kita lihat statement Pak Prabowo, memang kecenderungannya itu punya potensi membangun koalisi yang gemuk.
Atas nama Persatuan Nasional ya, ingin merangkul semua.
Jadi kalau saya lihat mungkin tidak akan.
Bukan tidak mungkin akan ada kejutan mengingat hubungan baik Pak Prabowo dengan Ibu Mega.
Ada upaya untuk membangun koalisi juga dengan PDI Perjuangan.
Nah, yang menarik adalah kalau upaya itu dilakukan dengan PDI Perjuangan.
Apakah akan restu melalui restu Jokowi atau tidak.
Yang kita tahu sampai detik ini masih jadi pertanyaan.
Apakah hubungan baik antara Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan sudah terjalin lagi atau tidak.
Apakah tradisi membangun koalisi gemuk ini baik?
Seharusnya secara tata negara itu tidak cukup baik.
Karena pertama akan melemahkan oposisi dalam konteks check and balances.
Yang kedua, buat koalisi pemerintahan pun akan terbangun koalisi gemuk yang biasanya akan mengorbankan yang namanya kualitas kabinet.
Karena pada akhirnya akan membangun komposisi kabinet yang lebih ke arah politik dagang sapi.
Lebih banyak kader-kader partainya, padahal kita tahu.
Teknokratis yang menjadi menteri ini biasanya yang lebih berprestasi seperti kita lihat pada sosok Sri Mulyani.
Pak Basuki, Bu Retno, dan lain-lain.
Saya menarik Anda langsung meloncat ke PDIP padahal dari koalisinya Anies dengan Muhaimin ada PKB di sana.
Apa yang membuat Anda melihat bahwa hubungan antara dari Prabowo hingga Bu Mega ini dapat lebih mudah untuk juga masuk diajak koalisi dari Prabowo Gibran?
Pak Prabowo dan Ibu Mega ini paling dalam ya.
Kalau kita bandingkan dengan partai partai lain seperti PKS, PKB yang mungkin juga dianggap bisa diajak masuk begitu.
Kita tahu pernah berpasangan capres-cawapres di 2019.
Lalu kemudian juga hubungan sebagai sesama elit politik atau bangsawan politik sekian lama.
Dan kalau bicara secara kuantitatif pun.
PDI Perjuangan ini angkanya sangat besar, sangat signifikan kalau bisa masuk.
Ditambah yang terakhir secara kualitatif.
Kalau mau bicara simbol persatuan nasional.
Ya, mengajak masuk PDI Perjuangan adalah simbol persatuan nasional yang sesungguhnya.
Tetapi balik lagi pertanyaannya adalah.
Apakah dalam konteks ini akan ada Pak Prabowo punya sikap yang
Apakah Pak Jokowi punya sikap yang sama misalnya?
Dalam tanda kutip sebagai penasehat yang misalnya akan dianggap untuk bisa dimintai restunya ya.
Itu yang menurut saya menarik untuk kita lihat ke depan.
Tetapi banyak sekali alasan yang bisa kita gunakan untuk menjelaskan kenapa PDI Perjuangan.
Malah mungkin akan ada di prioritas pertama.
Dalam konteks Pak Prabowo ingin mengajak partai lain masuk selain Nasdem.
Karena beberapa alasan yang saya sebutkan tadi.
Artinya Anda tidak melihat bahwa
Menurut sejarah bahwa PDIP sudah pernah berpengalaman 10 tahun menjadi oposisi.
Ini akan agak pudar ya untuk pada.
Pekan atau pada periode 5 tahun ke depan bahwa PDIP justru akan memilih untuk bergabung?
Saya melihat lebih kepada sisi Pak Prabowo-nya tadi ya.
Tadi kan pertanyaan lebih ke arah kebutuhan Pak Prabowo.
Membangun sebuah koalisi pemerintahan 5 tahun ke depan.
Prioritas yang menarik adalah mungkin malah PDI Perjuangan.
Pak Prabowo tidak pernah punya masalah dengan PDI Perjuangan.
Yang dianggap punya masalah kan Pak Jokowi.
Yang nanti menjadi mantan presiden.
Dan hubungan baik yang selama ini tercipta antara PDI Perjuangan dengan Gerindra.
Dan hubungan baik pribadi antara Pak Prabowo dengan Ibu Mega.
Tapi kalau ditanya dari sisi PDI Perjuangannya.
Saya menerka sampai saat ini mungkin Ibu Mega masih lebih memilih jalan oposisi.
Di PDI Perjuangan dalam konteks Teuku Umar pun.
Yang kalau kita lihat cenderung mungkin akan lebih bisa bersikap realistis.
Termasuk membuka kemungkinan untuk masuk dalam koalisi Pak Prabowo.
Tidak sekeras Ibu Megawati.
Oke, kalau begitu saya balik untuk saat ini.
Dalam prediksi Anda, siapa yang akan berani menjadi oposisi?
Apakah PKS, PKB, atau bahkan juga bagaimana peran dari Anies Baswedan?
Pasca kontestasi ini telah berakhir?
Yang paling mungkin untuk tetap ada dalam barisan oposisi.
Karena kita lihat PKS pun sekarang suaranya naik.
Lumayan baik ya sebagai bagian dari oposisi.
Yang kedua, saya pikir kalau PDI Perjuangan.
Dalam konteks pengambilan keputusan mengenai oposisi atau koalisi ini.
Menyerahkan sepenuhnya hanya kepada Ibu Mega.
Saya pikir juga pilihan oposisi masih menjadi pilihan utama.
Tapi kalau itu kemudian dibuka ruangnya untuk didiskusikan dengan tokoh tokoh lain.
Saya pikir ruangnya menjadi lima puluh.
Untuk menjadi bagian dari oposisi ataupun menjadi bagian dari koalisi.
Sementara PKB saya pikir cenderung lebih lentur.
Kita akan melihat mungkin kondisi yang tidak terlalu jauh berbeda.
Dengan apa yang kita lihat di Nasdem yang sangat lentur.
Bahkan lebih mungkin untuk menjadi barisan dari koalisi.
Baik, kita nantikan bagaimana dinamika yang masih akan panjang.
Terima kasih Direktur Eksekutif Carta Politika.
Mas Yunarto Wijaya telah berbagi informasi bersama kami di Kompas Siang.